Sementara itu, salat Idul Fitri Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil tahun ini berbeda dengan tahun-tahun sebelumnya.
Jika biasanya dilaksanakan di lapangan Gasibu, Kota Bandung,
Kali ini sholat Id dilaksanakan di rumah dinas gubernur di Gedung Pakuan di Bandung.
Hal ini dilakukan sesuai dengan protokol kesehatan untuk mengantisipasi penularan COVID-19.
Menurut Ridwan Kamil, walaupun tidak bisa melaksanakan sholat Id di masjid ataupun di lapangan di tengah pandemi COVID-19 ini,
Namun hal tersebut tidak mengurangi hikmah Ramadan.
Ridwan Kamil mengimbau warga Jawa Barat untuk tetap menjaga jarak dan menjauhi keramaian.
Demi memutus mata rantai penyebaran COVID-19 di Jawa Barat.
Ini dengan tahun sebelumnya, Lebaran tahun ini juga tidak ada kegiatan open house di rumah dinas gubernur.
Setelah melaksanakan sholat Id di rumah bersama dengan istri dan keluarga,
Gubernur Jawa Barat segera melakukan silaturahmi secara virtual.
RK berbincang dengan 27 bupati wali kota di Provinsi Jawa Barat.
Emil bersilaturahmi dan menyapa Bupati Wali Kota secara bergantian.
Dalam silaturahmi virtual yang dilakukannya, Kang Emil ini menyampaikan kepada bupati dan wali kota agar tetap konsisten ya.
Dalam menjalankan upaya untuk menekan penyebaran virus corona di Jawa Barat.
Silaturahmi virtual ala Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil ini juga diisi dengan laporan-laporan dari masing-masing kepala daerah, kabupaten kota di Jawa Barat.
mengenai kondisi covid sembilan belas
Lebaran dan penyebaran virus corona di 27 kabupaten kota di Jawa Barat.
Saya halal bihalal dulu dengan keluarga terdekat, ibu dan kakak-kakak adik saya yang ada di Jakarta mayoritas dan di luar kota.
Kemudian saya silaturahmi juga Vicon dengan kepala daerah di Jawa Barat tadi.
Sambil mengupdate situasi Lebaran di kota kabupaten masing-masing.
Memang ada yang daerah-daerah yang sebagian kecil menyelenggarakan sholat Id.
Dengan protokol, ada juga yang tegas memang tidak dilaksanakan.